Republik Indonesia, Jawa Barat, Karawang, Kuta Tandingan sudah tiba.
Tiga orang di Karawang, Jawa Barat mengumumkan kedatangan Ratu Adil dan Imam Mahdi di Republik Kuta Tandingan.
Video mereka yang berdurasi sekitar 1 menit viral di media sosial.
Terlihat dua perempuan berkerudung dan seorang laki-laki berpeci mengumumkan bahwa Imam Mahdi sudah tiba di Karawang. Ada di Kota Pandeglang, Karawang. Sekian, terima kasih.
Dan hanya Imam Mahdi yang bisa menghentikan berbagai bencana di Indonesia.
Merespon video yang beredar, petugas gabungan mendatangi lokasi perekaman video di wilayah Kuta Tandingan, Desa Mulia Sejati, Kecamatan Ciampel, Karawang.
Petugas tidak menemukan penghuni rumah.
Dari dalam rumah ditemukan beberapa foto perempuan yang dihias menyerupai sosok-sosok terkenal bernuansa tradisional hingga Eropa.
Ada juga.
Sejumlah buku catatan.
Menurut Kepala Desa Mulia Sejati, keberadaan lansia yang terlihat di video tidak membawa pengaruh kepada warga sekitar dan tidak memiliki pengikut. Ya, VCS.
Justru munculnya dilihat di video bahasanya itu Ratu Adil Imam Mahdi gitu kan.
Mungkin ya saya juga nggak sendirian ke sana, malah ikut sama MUI desa dicek ke sana.
Ya kebetulan MUI ngikut tapi tidak ketemu bareng sama kita.
Orang nggak ada.
Pemerintah Karawang dan petugas masih mencari keberadaan orang-orang yang muncul di video.
Jika sudah ditemukan, akan dilakukan pembinaan terhadap ketiganya.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.